Ya, untuk mengetahui lebih lanjut mengenai kesiapan ibadah haji tahun ini,
Kita sudah tergabung dengan Ketua Umum DPP Amphuri, Firman M. Nur.
Selamat pagi Pak Firman, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today hari ini.
Kalau kita bicara mengenai kuota ya, tahun ini Menteri Agama Yakut Khalil Kaumas menyampaikan.
Indonesia akan memberangkatkan 100.051 jemaah haji.
Bagaimana kesiapan Ampuri untuk keberangkatan haji tahun ini, Pak?
Ya, terima kasih Mas Yuda.
Ini sebuah kesyukuran bagi kita, Mas Yuda.
Setelah 2 tahun kita tidak memberangkatkan jamaah haji sama sekali.
Dan tahun ini Saudi Arabia menyatakan membuka haji untuk internasional.
Dan alhamdulillah puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Indonesia pada tahun ini dari 1 juta jamaah.
Yang diberi kesempatan untuk berhaji, Indonesia mendapatkan 100.051 jamaah.
Ini sebuah kesyukuran.
Dan ini dilaksanakan tetap dalam masa pandemi.
Dan waktunya yang untuk pelaksana sudah sangat mepet sekali.
Tapi alhamdulillah Kementerian Agama, kemudian Komisi 8, dan semua kementerian terkait.
Masuk juga kami asosiasi.
Karena dalam pelaksanaan ibadah haji ini ada dua, sebagaimana tadi yang disampaikan oleh Mas Yuda.
Bilang di slide pembukaan memang ada unsur kuota reguler sebanyak 92.800 sekian.
Sedangkan ada kuota haji khusus banyak 7.226 kuota.
Nah, kami Ampuri sebagai Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia membawahi PIHK Haji khusus sebanyak 7.220.
Nah, semenjak diumumkannya keberangkatan ini, sebetulnya kami telah melakukan persiapan-persiapan.
Untuk memastikan bahwasannya akomodasi jamaah selama di Saudi Arabia bisa tetap diberikan dengan baik.
Dengan standarisasi sesuai dengan SPM, standar pelayanan minimal.
Ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Begitu juga hal hal yang sifat lainnya, akumulasi transportasi dan lain sebagainya.
Namun saat ini kita dalam proses memastikan jamaah-jamaah yang akan diberangkatkan.
Karena dalam keberangkatan kita haji tahun ini dalam kondisi pandemi dengan jumlah terbatas kuota 1 juta.
Dan Indonesia mendapatkan 100.051 ini.
Kita harus memastikan bahwa jamaah-jamaah yang akan diberangkatkan betul-betul bisa memenuhi semua ketentuan yang ditetapkan oleh pemerintah Saudi Arabia.
Perlu memastikan bahwa jamaah yang berangkat adalah jamaah usia di bawah 65 tahun.
Nah, ini kan kita ini mensortir dari jamaah yang sudah tunda lunas.
Yang sudah siap berangkat pada tahun 2020 yang lalu.
Dan mereka sudah melunasi biayanya semuanya.
Namun karena ada masih ketentuan-ketentuan tersebut,
Dan kami berharap para jamaah tersebut yang belum terpilih untuk berangkat tahun ini bisa memaklumi kondisinya.
Karena kondisi haji tahun tetap dalam jumlah terbatas.
Dalam kondisi pandemi.
Nah, bagi yang jamaah yang sudah ditentukan ketetapan dengan untuk diberangkatkan tahun ini,
Memang harus dipastikan bahwasannya.
Memang batasan usianya sampai 65 tahun sampai 3 Juni 2022 ini.
Dan juga telah melakukan vaksinasi.
Ini juga penting.
Jadi kita berharap sama-sama sinergi.
Pertama adalah dari jamaah juga melakukan proaktif, melakukan persiapan.
Dan tentuan dari Kemenag dan asosiasi serta seluruh penyelenggara haji khusus.
Juga melakukan persiapan, membantu untuk melakukan persiapan ini bisa dilakukan dengan baik.
Iya, Pak Firman, tadi selain kabar baik dengan adanya keberangkatan setelah 2 tahun tertunda akibat pandemi.
Tapi di sisi lain juga ada kendala terkait dengan usia maksimal 65 tahun.
Sudahkah ada solusi terkait hal ini, Kak?
Karena misalkan kita kasih contoh nih Pak.
Ada pasangan suami istri tapi mereka berbeda usia.
Salah satu bisa jadi tidak berangkat karena sudah lebih tua ya.
Dan akibatnya salah satu harus mundur.
Seperti apa ini Pak prosedurnya?
Pengembalian dananya dan seperti apa.
Seluk beluk yang terkait dengan hal ini, Pak?
Iya, yang pertama adalah tentu sebagaimana yang disampaikan oleh Mas.
Tadi akan ada problem-problem yang timbul, khususnya karena batasan usia.
Dan ini banyak sekali terjadi.
Adalah pasangan yang salah satu dari pasangan tersebut.
Termasuk yang bisa diberangkatkan.
Sedangkan pasangannya tidak bisa diberangkatkan.
Nah, untuk jamaah yang dalam kondisi terpisah dari keluarganya.
Karena satu bisa berangkat.
Dan satunya tidak, ini diberi opsi.
Bisa salah satu yang berangkat mundur, kemudian digantikan dengan yang lain.
Atau berangkat yang sudah dipastikan berangkat.
Salah satunya berangkat tahun ini.
Artinya Kementerian Agama dalam hal ini melakukan verifikasi awal.
Bahwasanya kesediaan jamaah-jamaah yang namanya disebutkan tersebut.
Bahwa apakah mereka sanggup untuk bisa berangkat tahun ini.
Dalam kondisi walaupun terpisah dengan keluarganya.
Tapi kami dari haji khusus, termasuk di antaranya kami sendiri.
Sebagai penyelenggara haji khusus di Maghfira Travel.
Dan mayoritas mereka menyatakan bahwasannya menunggu tahun depan untuk diberangkatkan.
Dengan berharap tahun depan haji tahun ini bisa sukses berjalan dengan baik.
Sehingga tahun depan haji bisa berjalan normal, kuota normal.
Itu yang.
Karena ini Mas Yuda.
Kepastian batasan usia ini mutlak.
Harus kita ikuti, tidak bisa kita negosiasikan.
Karena nanti semuanya akan terkunci melalui sistem ketika mengajukan visa.
Jadi dari paspor ketahuan usia di atas 65 tahun.
Otomatis tidak bisa kita proses visanya.
Jadi dari awal sekarang dalam beberapa hari yang tersisa ini untuk melakukan verifikasi.
Kita harapkan proaktif jamaah dan menentukan keputusan.
Siapa yang terpisah dari keluarga yang terpisah merasa.
Tidak nyaman karena harus berangkat sendiri, sedangkan pasangan tidak berangkat.
Silakan untuk menyampaikan melalui Kementerian Agama.
Atau melalui penyelenggara PHK masing masing di mana mereka terdaftar.
Untuk bisa menyatakan bahwa mereka untuk bisa ditangguhkan keberangkatan tahun depan.
Dan begitu juga dengan keluarga.
Ada juga keluarga terpisah, ayah, ibu, dan anak.
Semua kondisi adalah pilihan jamaah.
Dan kita berharap semua kita bisa memaklumi kondisi.
Karena tadi yang saya sampaikan.
Bahwasanya haji tahun 2022 ini tetap dalam haji protokol COVID.
Dan dalam masa pandemi, kuotanya juga terbatas.
Iya, Pak Firman, dengan kuota yang terbatas.
Kemudian ada prasarat usia maksimal 65 tahun.
Pastinya akan banyak jemaah haji yang tertunda.
Dan tadi seperti Bapak katakan.
Beberapa di antara mereka tidak berangkat.
Masih berkeinginan untuk berangkat tahun depan.
Lalu seperti apa nih Pak?
Kalau saya memikirkan sederhananya pasti akan membludak.
Kemudian antrian akan semakin panjang.
Dan kesempatan untuk berangkat juga semakin kecil.
Memang yang pertama adalah.
Para jamaah yang sudah tunda lunas dari tahun 2020.
Tetap menjadi prioritas utama.
Tapi dalam basis first come first serve.
Nah, dalam pesan Kesek 2020 itu.
Ada sekitar 221 ribu kuota kita.
Namun realisasinya tahun 2022-nya.
Hanya diberangkatkan sebanyak 100.000 saja.
Yang harus diberangkatkan di tahun depan.
Dan menjadi prioritas dimaksudkan tahun depan.
Dan kita harap sistem ini.
Semuanya melalui sistem kohat.
Dan terbuka sekali.
Sebagaimana saat ini untuk verifikasi.
Nama itu terpampang di website Kemenag.
Dan juga di Kanwil Kemenag.
Dan bahkan kalau kami di haji khusus,
Kami mendapatkan surat resmi ditandatangan tiap halaman.
Nama-nama yang sudah terpilih.
Nah, nama-nama yang sudah terpilih untuk berangkat.
Haruslah melakukan verifikasi.
Kalau seandainya mereka menyatakan siap.
Harus sampaikan siap.
Sehingga Kemenag bisa melanjutkan prosesnya.
Kalau tidak siap karena terpisah keluarga.
Karena kurang nyaman, karena terpisah keluarga.
Baik pasangan atau orang tua.
Atau anak lain sebagainya.
Jangan sampai nanti terproseskan.
Nah, yang kedua adalah.
Waktu keberangkatan sekarang sudah semakin dekat.
Perlu segera untuk disiapkan masing-masing.
Pertama, kesiapan paspor.
Paspor harus masih berlaku.
Sampai 3 Januari.
Jadi karena persyaratan untuk ke Tanah Suci.
Minimal 7 bulan masih berlaku.
Paspornya sampai dia berangkat.
Nah, bagi jamaah yang melihat paspornya.
Masih berakhir di Januari 2000.
Segera untuk memastikan untuk memperbaharui paspor.
Begitu juga bagi jamaah yang mungkin.
Sampai saat ini terpilih.
Tapi vaksinasinya belum lengkap, Mas Yuda.
Harus segera untuk melengkapi vaksinasinya.
Karena persyaratan vaksinasi lengkap ini.
Bagian pada kesepakatan mutlak juga.
Jadi batas usia dan vaksinasi.
Nah, yang paling penting selanjutnya adalah
Karena waktu yang tersisa untuk keberangkatan.
Sudah kurang dari sekitar satu bulan mungkin ya.
Satu bulan karena perangkatan awal.
Untuk jamaah reguler itu start akan berangkat.
Pada tanggal 4 Juni.
Dan haji khusus akan berangkat pada tanggal 17 Juni 2022 ini.
Sudah semakin dekat.
Kita harus melakukan persiapan kesehatan.
Karena perlu kita ketahui bahwanya.
Haji pada tahun ini tetap dalam masa pandemi.
Kemudian ada pembatasan.
Kemudian ada protokol COVID.
Dan PCR jadi persyaratan salah satu sebelum keberangkatan.
Jadi penjagaan kita atas menjaga stamina,
Kesehatan kita itu sangat penting, Mas Yuda.
Pastikan sehingga nanti dalam perjalanan.
Nauzubillah, menjelang keberangkatan.
Terpapar COVID sehingga terhalang keberangkatannya.
Dan ini juga akan cukup.
Menimbulkan ketidaknyamanan bagi jamaah.
Jadi siapa pun
lima puluh satu jamaah yang sudah terpilih
Dari sekarang harus sudah memperhatikan kesehatannya.
Dan perlu diketahui bahwa haji tahun ini.
Ada dilaksanakan di bulan Juni dan bulan Juli.
Itu termasuk di puncak musim panas di Saudi Arabia.
Suhunya sekitar 50 derajat.
Jadi perlu stamina yang cukup kuat dan masukan.
vitamin yang baik bagi seluruh jamaah.
Baik Pak, ini terakhir terkait dengan.
Yang jemaah haji sudah membayar lunas, kemudian masih tertunda.
Dan di satu sisi mereka misalkan usia sudah maksimal 65 tahun, Pak.
Dan mereka pastinya tidak bisa berangkat.
Sementara di tahun depan mereka masih berharap pada kebijakan yang direvisi oleh pemerintah Arab Saudi.
Tetapi seandainya tetap dengan kebijakan usia maksimal 65 tahun, sudah adakah strategi untuk mengatasi kendala ini, Pak?
Dari pihak pemerintah Indonesia dan juga asosiasi.
Ya, yang pertama kami lihat bahwasanya arah untuk pelaksanaan ibadah ini terbuka untuk umum semakin besar, Pak. Batas.
Sebagaimana kita ketahui Mas Yuda, umroh saat ini sudah tidak ada batasan usia.
Jadi umroh sampai Ramadan kemarin puncaknya, tanggal 27 Ramadan kemarin Masjid Haram overload.
Kembali lebih penuh dari sebelum pandemi.
Sampai radius 3 km orang melaksanakan sholat tarawih dari sekitar Masjid Haram.
lebih dari satu km
1 kilo jaraknya orang masih berjamaah tarawih dan tahajud ikut dengan jamaah Masjidil Haram.
Dan itu sudah dijalankan tanpa ada protokol COVID.
Nah, namun karena haji ini tahun ini adalah haji yang pertama di masa pandemi, tentu akan ada ketentuan-ketentuan.
Dan kami berharap sekali tahun depan semuanya kembali normal, Mas Yuda.
Melihat dari pengalaman sukses dan pelaksanaan ibadah umroh di bulan Ramadan kemarin dengan full kapasitas.
Kita berharap juga tahun depan Saudi Arabia kembali melaksanakan ibadah.
Haji dengan full kapasitas kembali.
Dan ini tentunya akan menjadi kabar gembira jika betul-betul terlaksana.
Karena kami terus terang bersama Kementerian Agama melakukan banyak diskusi.
Bahkan sebelum ada ketentuan batas usia, kita berimajinasi kalau seandainya kuota itu terbatas, ya.
Tentu kita akan memprioritaskan usia lanjut, Pak Mas Yuda. Tapi Allah.
Karena kebijakan bukan kebijakan pemerintah Indonesia, kebijakannya pemerintah Saudi Arabia, tentu kita harus mengikuti mereka.
Dan kami yakin sekali.
Insya Allah setelah evaluasi haji tahun ini, Kementerian Agama sama negara-negara OKI dan juga termasuk asosiasi.
Akan coba memberikan masukan kepada pemerintah Saudi Arabia dalam pelaksanaan evaluasi nanti.
Bahwasanya sudah seyogyanya di tahun depan haji bisa terbuka dengan normal tanpa ada batasan usia kembali.
Sehingga jamaah-jamaah yang sudah menunggu lebih cukup lama.
Karena masa tunggu di Indonesia kan lebih dari 35 tahun.
Kalau kita buat rata-rata hampir 20 tahun rata-rata.
Sangat menjadi kendala bagi jamaah.
Karena memang usia-usia di atas 65 tahun ini cukup banyak dalam porsi antrian yang harus kita berangkatkan.
Baik, terima kasih Pak Firman untuk perbincangannya pagi hari ini.
Selamat bertugas kembali, Pak.